Sebuah video penganiayaan bayi yang dilakukan seorang babysitter ramai di jejaring sosial Facebook.
Pihak yayasan yang menyalurkan penjaga bayi itu mengaku sudah memulangkannya.
Video penganiayaan babysitter terhadap balita ini diunggah oleh akun Facebook Nelly Chow yang merupakan ibu sang balita sendiri.
Dalam video tampak babysitter yang sedang merapikan kamar dan sang balita sedang bermain di tempat tidur.
Babysitter terlihat beberapa kali mendorong anak majikannya ini hingga terjatuh.
Bukan hanya mendorong, babysitter ini juga membanting sang balita dengan kasar dan memukulnya.
Yayasan Penyalur Pembantu dan Babysitter Fitriadi Beji, Depok, Jawa Barat membenarkan bahwa babysitter yang berada dalam video tersebut disalurkan oleh pihaknya.
Babysitter tersebut diketahui bernama Mutia.
Pihak penyalur mengaku telah memulangkan babysitter ke kampung halamannya di Lampung.
Kalau babysitter tadinya karena ikut saya itu berkisar antara 3.
4 tahun beberapa kali menyalurkan memang tidak ada masalah.
Makanya pada saat setelah melihat video yang terjadi, benar-benar kaget dan saya tidak menyangka seperti itu. Gitu.